Wah, ketahuan lo ya.
Mentang-mentang nggak ada orang di sini.
Lo mau mencari kesempatan.
Tadi ada orang gangguin ayah di sini.
Jadi tadi ada orang yang mau jahatin ayah.
Terus lo ngapain lo kok malah diem aja?
Lo kok biarin ayah gue sakit?
Eh, kalau punya mulut disekolahin.
Gue di sini jagain ayah juga.
Nah, ini buktinya.
Ayah gue tuh sampai.
Sampai berdarah-darah gitu.
Berarti lu tuh nggak bisa diandelin di sini.
Lu nggak bisa jagain ayah gue dengan baik, tau gak lu?
Satria udah dong, Sat.
Ini kok jadi berantem sih?
Ya udah gini aja deh.
Kayaknya kamu tuh kurangan orang di sini.
Gimana kalau Abang Darwin ngelamar kerja di sini?
Bantuin kamu jadi koki, pelayan.
Sekaligus nemenin kamu di sini.
Apa pun keadaan, panas, dingin, semua segala macam.
Abang Darwin mau kerja di sini, titik.
Kelewatan banget lo, nunjak banget lo.
Kita nggak butuh bantuan lo ya di sini ya.
Lu nyusahin yang ada di sini.
Kok nyusahin sih?
Eh, lu pikir baik-baik ya.
Terus ini nggak ada orang aja sendiri.
Siapa yang mau belain?
Kalau ada gue kan bisa gue hajarin satu-satu tuh orang.
Jangan sembarangan ya.
Gue gak mau tahu.
Pokoknya gue harus kerja di sini.
Demi kebaikan ayah gue.
Nggak bisa dong. Lo.
Jangan sembarangan. Satria. Enggak apa-apa.
Mas Darwin di sini.
Aku juga jadi lebih tenang.
oke e busca dua
Nih.
Eits, bakar-bakar nih.
Lo ngapain di sini? Tugas lo kan bukan bakar-bakar berduaan sama ayah gua.
Hah? Bos gue bakar-bakar.
Tugas lo nganterin roti, kalau udah jadi lo anterin ke orang.
Hari ini nggak ada yang mau dianterin.
Ada. Sekarang gue bakar-bakar.
Gue lagi makan. Ya.
gue dulu bakar di sini
Gue yang bakar.
saat dia masih nyonya
Ngerti? Satria, Mas Darwin, Sih, kenapa sih pada berantem terus? Senior, senior.
Malu dong sama tamu, gimana sih?
Kita kan punya tugas ya, Abang Darwin yang bakar-bakar.
Si knalpot itu nganterin makanan.
Udah, tapi kalau nggak ada yang dianterin ya gue bakar-bakar sekarang.
Nih, Abang Darwin liatin cara bakar yang baik ya.
Terus yang lain deh.
lo ke bareng bareng
Ada yang bisa Abang Darwin lakuin selain bakar-bakar tuh?
Habisnya diselak sama dia.
Ya udah, Bang Darwin kasih aja.
Nih, Mas Darwin tolong lapin meja itu tuh ada tamu kan.
Kasian kalau mejanya kotor ya.
Mas. Ya. Sisi, Mbak.
Jadi nih gimana?
Oke nggak? Wah, kok bikinan kamu itu bagus sih, Satria?
Tadi awalnya kan Abang Darwin.
Berarti yang nganterin Abang Darwi dong?
Ya enggak lah gua.
Lo nggak mungkin bisa bakar-bakar begini doang.
Lah, ini aja mau dikasih yang mana? Orang yang mana?
Yang itu, Mbak, yang itu. Yang ini, oke.
Ini gue yang nganterin. Ini gue.
Udah dong, udah.
Barusan gue yang bakar.
Udah, jangan pada berantem terus. Kenapa sini aku aja deh yang nganter deh.
Gua tadi.
Terus roti.
Enggak, tadi itu pelanggan Abang Darwin. Masa gitu orang tutup.
Cuma diselak sama dia.
Yang harusnya minta maaf tuh kalian berdua saling maaf-maafan gitu.
Biar nggak usah berantem begini.
Kan gak enak sama tamunya juga.
Kalau ada tamu yang mau datang sampai mau pergi.
Jangan gitulah.
Kok gitu doang?
Nggak sentuh-sentuhan.
Hah?
kalau misalnya kita pelukan ayo maafin kita dong
Aku beres-beres dulu Ya.
Beres-beres dulu aja.
Oh, emang lu.
Bagus baju lu sekarang ya.
Nggak dibakar.
Bareng-bareng. Lucky masuk. Kalau aku
Iya, enak banget.
Gini.
uh uh uh
Muka lu gua bakar di sini.
ya ini pegang ya
Langsung aja lagi.
Muka lu bonyok kenapa?
Ada orang sejagoan.
Habis deh gue babak belur dipukulin.
Emang siapa yang berani mukulin lo?
Lu tau nggak warung yang baru itu?
Dateng deh cowoknya, gue dipukulin sampai babak belur kayak gini.
Kita kumpul teman-teman yuk.
Tampaknya semua usaha ini kelihatannya sia-sia.
Nggak ada lagi orang yang mau percaya sama perusahaanku.
Apa perusahaan yang aku rintis sendiri dari awal?
Ini harus berakhir begitu saja.
Ditambah lagi anak muda itu.
Aku nggak bisa berhenti mikirin dia.
Capek ya?
Mungkin kamu yang lebih capek.
Muka aku masih semangat gini, masih seger.
Aku seneng malah bisa bantuin Papa.
Mana mungkin anakku yang baik seperti ini.
Aku serahkan ke orang itu.
Mana sih?
Ma, Talita sama Papa udah pulang nih.
Mana sih?
Nggak ada di belakang, nggak ada, Pak.
Nggak ada juga.
Mas Somo tuh nggak sadar-sadar sih.
Depa aneh loh, Pak.
Missy kan selalu bilang.
Papa?
Makan yuk.
Papa kenapa sih?
Papa kok mukanya lesu banget?
Nih, dari
Ini serius Mama ke Tibet, Pa?
Mama tuh mau ngapain sih?
Buang-buang duit aja sih.
Aku benar-benar suami dan orang tua yang gak berguna.
Papa jangan jadi bengong dong.
Kayak kita nggak tahu mama aja ya kan.
Senang holiday ke sana ke sini.
Jadi kita nggak usah khawatir lagi.
Pasti mama baik-baik aja kok di sana ya kan, Papa?
Ya, keadaan kayak gini.
Pusing dikit lah nanti tagihan-tagihan belanjaan mama ya kan, Papa?
Sekarang Papa makan.
Jaga kesehatan Papa.
Terus konsentrasi sama kerjaan.
Ya. Ah, ya. Nih.
Semua barang-barang di belakang, di samping, di tengah, di pinggir, di got, semua udah Abang Darwin beresin.
Terus sekarang Abang Darwin harus ngapain lagi ya?
Pikir udah pulang, lo ngapain di sini? Satria. Ya nggak mungkin lah gue pulang terus gue ngebiarin lu.
Berduaan sama ayah gua di sini. Muka lo aja muka kriminal. Mending lu pulang sana atau enggak pakai.
Nih, nih, nih, arang lu bawa pulang nih, meja kayak lu bungkus. Sorry, sebenarnya gue sih ngerasa nggak enak sama lo, ya. Gue tahu lo besok kuliah, men. Ya kan? Sementara.
Lu masih kerja di sini. Gua ngerasa kayak gimana ya? Ngerasa nggak merhatiin kuliah lo gitu kayaknya. Mendingan lo
Pulang sekarang, belajar yang rajin.
Di rumah, ya, besok ujian.
Nggak bakal ketipu gua.
Sama otak bulus lo.
Mas Darun bener loh kata Satria, saya jadi nggak enak, Mas, kalau Mas kemalaman di sini.
Ya nggak apa-apa ya, Abang Darwin tuh bantuin ayah di sini ikhlas, nggak ada maksud apa-apa ya, benar. Ikhlas. Ya.
Mas, begini kan Mas Darwin kerja di sini, bantu-bantu saya di sini kan nggak dibayar, sukarela. Jadi kalau sampai

Gitu sih ya. Hah?

kok gitu sih ya
Tuh, tangan, tangan, tangan, tangan, tangan, tangan.
Gue merhatiin, perhatiin.
Gimana ya Mas Darwin? Jangan ngeyel lah, Mas ya.
Ya udah, ya udah ya.
Ya, ya udah nggak apa-apa. Tapi
Besok-besok Abang Darwin boleh kerja di sini lagi kan?
Boleh, tapi sekarang pulang ya. Saya nggak mau ngeganggu waktunya Mas Darwin.
Ini kamu harus ingat satu.
Kalau misalkan nih, si knalpot berani macem-macem sama kamu.
Kamu kan berduaan di sini nih, ya kan?
Kamu teriak aja ya, biar ntar semua orang kampung di sini pada ngumpul.
Pada gebukin dia orang.
Udah, nggak apa-apa. Udah. Ya. Pulang. Awas. Mas Davin. Pulang. Enak kalau nggak ada yang ganggu. Kamu tuh bisa aja. Satu udah nih sekarang. Kamu.
Ya udah, pokoknya.

Iya. Ya, bentar ya. Hati-hati ya, Sat. Oke.
nggak apa apa lah satu tadi mau jatuh
kamu yakin nggak apa apa bu
Aku buang sampah ah.
Sampai jumpa.